2 pekan menjelang pembukaan Asian Games,
Venue cabang olahraga para layang di Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sudah siap digunakan setelah direnovasi.
Sarana ini hampir rampung di sana begitu.
Akses di perbukitan Gantole juga sudah dibeton.
Sedangkan lokasi wisata dan pedagang kaki lima.
Di sekitar venue akan ditutup oleh penyelenggara.
Selama pertandingan berlangsung.
Pengerjaan renovasi venue di lokasi wisata Paralayang Puncak Bogor, Jawa Barat.
Terus dipercepat menjelang perhelatan Asian Games 2 pekan mendatang.
Bahkan perbaikan sarana dan infrastruktur di area take off.
Ataupun spot landing para layang sudah memasuki tahap penyelesaian.
Selain itu, akses menuju perbukitan Gantole telah dibeton.
Sehingga memudahkan jangkauan petugas, tim ofisial ataupun atlet.
Instrumen alam yang dikelilingi kebun teh membuat objek wisata ini.
Dinilai sebagai venue para layang terbaik dalam Asian Games.
Nantinya, puluhan atlet dari 16 negara.
Akan menjajal arena paralayang.
Dengan empasan angin kencang dari puncak ini.
Sama-sama kita ketahui, alhamdulillah.
Persiapan venue Paralayang Asian Games.
Saya bisa nyatakan siap untuk dipergunakan nanti.
Perhelatan Asian Games yang akan dilakukan di Bukit Gantole.
Mengenai sarana dan prasarananya?
Mengenai sarana prasarana, apa yang disampaikan oleh Menpora.
Bahwa tempat yang ada di Kabupaten Bogor ini terbaik di Indonesia.
Itu salah satu penilaian dari Menpora langsung.
Selama kegiatan Asian Games, seluruh kegiatan wisata maupun kegiatan sosial.
Akan kita berhentikan total.
Sementara itu, guna menunjang kelancaran pertandingan pada Asian Games,
Panitia berencana menutup tempat wisata dan lapak pedagang kaki lima.
Di sekitar venue Paralayang Puncak.
Selain cabang paralayang, wilayah Bogor memiliki venue cabang olahraga sepak bola.
Di Stadion Pakansari, Cibinong, yang turut digunakan.
Dalam perhelatan Asian Games tahun ini.
Muhammad Juanda, Bogor.